Siapa bilang seafood segar itu sulit didapatkan dan harganya mahal?
Di pasar ikan modern di Muara Baru, di Penjaringan Jakarta Utara, kita bisa mendapatkan seafood segar dengan harga terjangkau.
Malahan katanya harganya masih bisa ditawar loh.
Kira-kira benar nggak sih? Kita akan coba buktikan dengan uang 100.000 rupiah.
Kira-kira kita bisa dapetin apa aja ya? Yuk!
Pasar ikan modern Muara Baru ini diresmikan oleh Presiden Joko Widodo tahun 2009.
Di sini banyak sekali aneka seafood segar yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Tapi mayoritas berasal dari pelabuhan perikanan Samudra Nizam Zaman yang tak jauh dari pasar ikan.
Ada 896 lapak pedagang ikan dan seafood di sini.
Di sini ikan dan seafoodnya masih segar.
Seperti kepiting ini nih.
Yang itu merah-merah.
Ini kakap merah, Ibu.
Kakak merah, ini berapa?
Jadi 25 aja lah ini. 25 sama 20, 45.
Ikan, ikan kakap dan ikan kue.
Masih ada sisa uang 25.000. Kayaknya kerang nih enak ya.
Kalau ini kerang apa, Mas?
25.000 dapat berapa? Dapat setengah kilo. Setengah.
Boleh deh ini, tapi dapat bonus nggak nih, Mas?
Udah apa, tenang aja.
Dapat bonus ya? Yeah, dapat bonus.
Kurang tahu boleh.
Asik, dapat bonus kerang tahu.
Sudah selesai belanja, jangan langsung pulang ya.
Karena kita bisa menyantap langsung belanjaan kita di food.
Court yang berada di lantai 2 gedung ini.
Yap, di sini ada jasa mengolah seafood dengan beragam pilihan bumbu.
Harganya pun terjangkau.
Untuk ikan bakar Rp25.000 per kilogram.
Sedangkan untuk memasak aneka seafood harganya Rp30.000 per kilogram.
Setelah menunggu sekitar 20 menit, seluruh hidangan sudah siap disantap.
Lengkap dengan sambal dan lalap.
Food court Pasar Ikan Modern Muara Baru biasanya mulai ramai pengunjung saat sore hingga malam hari.
Lokasinya yang nyaman dan bersih cocok untuk tempat berkumpul bersama keluarga dan teman-teman.
Yang dicari sini seafood yang murah, enak, segar juga.
Ya gitu deh.
ini di bawah
Beli di bawah.
Dengan uang Rp100.000.
Saya bisa mendapatkan satu.
Kilogram kerang bambu plus bonus.
Kerang tahu.

Nah, kalau tadi Monica jalan-jalan ke pasar ikan,
Saya sedang sibuk bantu chef masak nih.
Semua bisa diolah dengan cara dibakar dan dipanggang.
Yang pertama, mari kita buat wood smoke salmon.
Ikan salmon dimarinasi terlebih dahulu dengan bumbu.
Yang terdiri dari yogurt, mayones, dan beragam rempah.
Seperti bawang putih dan oregano.
Dimarinasi berapa lama sih, Chef?
Kalau bumbu marinasi untuk smoker ini, kita simpannya udah 24 jam sebelumnya.
Kenapa kita dapat 24 jam sebelumnya?
Untuk dapetin flavor taste yang merata sama semua.
Daging salmon ya yang kita ada di pakai sini.
Oke, salmon sudah siap untuk masuk ke dalam tungku yang sudah berisi kayu bakar.
Tapi kayunya tidak menyala layaknya arang yang dibakar ya.
Nah, ini kan ini kayu juga kita udah soaking ya.
Kita udah soaking biar kayunya basah, jangan sampai nanti cepat matang jadi panas gitu.
Karena ini bakalan kita slow cooking sebenarnya.
Jadi asapnya dibiarin.
Kita diamin ke dalam smoker ini sekitar 20 menit, 15-20 menit lah.
Nanti udah siap, udah ready, kita angkat, nanti kita angkat.
Sambil menunggu salmon dipanggang, kita olah daging T-bone.
Kenapa disebut tibong?
Karena terdapat tulang berbentuk huruf T yang dikelilingi daging di kedua sisinya.
Setelah ditaburi garam dan lada.
Tinggal diolesi minyak zaitun.
Kuas untuk mengoleskan minyak zaitunnya menggunakan rosemary nih.
T-bone pun sudah siap meluncur di pemanggang.
Ketika sudah matang, kita bisa mengoleskan beragam saus dan sambal di atas hidangan barbecue yang akan disantap.
Tak hanya saus khas negeri manca seperti chimichurri dan barbecue.
Ada pula sambal khas Nusantara seperti sambal kecap dan sambal matah.
Tadi aku nyobain ada lamb sausage, terus ada T-bone, ada short ribs, macam-macam banget.
Terus ada lobster juga, ada salmon.
Itu seasoningnya meresap banget.
Dan mereka sediain banyak banget varian sauces yang bisa kita cobain gitu.
Ini dapat Anda lihat nih masih juicy, minyaknya masih keluar nih.
Dengan konsep buffet, pengunjung bisa memilih dan menyantap semua hidangan barbecue.
Di salah satu hotel di kawasan Tamrin, Jakarta Pusat dengan membayar Rp450.000 setiap hari Jumat dan Sabtu.